Polemik tentang revisi Undang-Undang MPR, DPR, DPD, dan DPRD atau MD3 untuk menambah kursi pemimpin DPR muncul kembali.
Elit Golkar dan PDI Perjuangan bersepakat untuk menyelesaikan revisi agar PDIP mendapat jatah satu kursi wakil ketua DPR dan wakil ketua MPR.
Namun rencana ini berpotensi terganjal akibat alotnya pembahasan di Badan Legislasi.
Ini mengedepankan dialog musyawarah mufakat bersama dengan fraksi-fraksi di DPR.
PDI Perjuangan harus menjadi kekuatan yang merangkul dan siapa pun yang dicalonkan oleh PDI Perjuangan nanti juga bisa diterima sebagai bagian dari semangat gotong royong itu.
Kita mau lebih muda, itu saja yang kita sahkan. Tapi sesungguhnya kan politik ini kan tidak bisa kita lihat secara hitam putih.
Jadi kita juga fraksi Partai Golkar juga terbuka lah.
Kalau ada pemikiran-pemikiran bahwa harus ada penambahan di luar yang kita berikan kepada fraksi PDI Perjuangan sebagai partai peraih suara terbanyak.
Dan kita sudah bergabung bersama Ketua DPP Partai Golkar, Rambe Kamarulzaman.
Selamat sore, Pak Rambe.
Ya, setelah dilantik sebagai Ketua Umum Golkar, Airlangga Hartarto.
Mengisyaratkan bahwa tidak akan memilih ketua DPR baru pengganti Setya Novanto sampai nanti ada pembahasan mengenai revisi Undang-Undang MD3 selesai dilakukan.
Apa kemudian alasan ini, Pak?
Iya, saya kira soal itu yang dipikirkan oleh Ketua Umum setelah beliau dikukuhkan dan dipilih melalui Munaslub.
Pak Erlangga Hartarto itu melihat kondisi yang sebelumnya.
Pembahasan Undang-Undang MD3 yang menyangkut kepemimpinan.
Ini kan soal kepemimpinan di DPR.
Ada kehendak, saya kira kehendak yang harus dipahami oleh seluruh fraksi yang ada di DPR akan masuk pemenang.
Hal yang aneh kalau pemenang pemilu tidak masuk sebagai pimpinan di DPR.
Oleh karena itu.
Undang-undangnya yang ada sekarang haruslah diperbaiki yang menyangkut kepemimpinan itu.
Oleh karenanya saya kira di badan legislasi sudah dibahas.
Dan Ketua Umum Partai Golkar, karena memang ini pengajuannya hanya soal jumlah pimpinan yang ditambah.
Karena pengajuan pada saat pimpinan DPR dulunya adalah dengan paket.
Oleh karena itu tidak ada yang berubah yang lain.
Kecuali yang harus diisi.
Jadi ya sekaligus kita tidak misalnya memperbincangkan hal yang tidak relevan.
Tetapi ini adalah hal yang relevan sehingga keadaan DPR maupun kepemimpinan DPR di masa yang akan datang.
Akan terintegrasi secara baik dari partai-partai politik yang ada itu.
Jadi ya Ketua Umum Partai Golkar saya kira memikirkan ini akan jangan terjadi.
Misalnya kesimpang siuran yang menyangkut kerja kerja DPR yang sisanya sudah tidak terlalu panjang lagi ini.
Masa kerja DPR ini tidak terlalu panjang.
Saya kira ya lebih kurang 1,5 tahun begitu.
Ya, itu Mbak.
Iya, hal yang aneh begitu menurut Pak Rambe tadi kalau partai pemenang pemilu tidak ada di kepemimpinan begitu.
Padahal kan ini sebenarnya pemilihan sistem paket ini kan juga kesepakatan oleh Partai Golkar.
sebelumnya di dua ribu empat belas
Apakah kemudian nanti ini sudah harga mati begitu?
Golkar menunggu revisi dari Undang-Undang MD3, kemudian baru memilih ketua DPR.
Ya, jadi begini.
Ya, persoalan kerja DPR ini kan ke depan yang sisa sedemikian waktu harus ada bersinergi.
Jadi secara keseluruhan di DPR tersebut, ya seperti kami katakan tadi, adalah PDI Perjuangan.
Tidak ikut dalam pimpinan.
Baik, ya di alat kelengkapan dewan ada misalnya.
Tapi kepemimpinan DPR tidak.
Oleh karena itulah, saya kira bukan hanya soal alasannya.
Sebaiknya agar lebih maksimal.
Agar lebih maksimal tugas dan fungsi daripada DPR yang sisa waktu yang sedemikian rupa.
Saya kira memang alangkah lebih baiknya Undang-Undang MD 3 ini diselesaikan.
Dan setelah itu baru secara utuh nanti pimpinan DPR yang akan diselesaikan di masa sidang yang akan datang ini.
Akan lebih bisa bekerja secara maksimal.
Sebab sinergi ya.
Ini kan hal yang harus bersinergitas dari tugas-tugas yang ada.
Jadi saya kira Ketua Umum Partai Golkar mempertimbangkan itu secara hati-hati betul.
Bahwa fungsi dan kewenangan.
Daripada DPR sebagai cabang kekuasaan pembentuk undang-undang bersama Presiden.
Ini harus diselesaikan juga secara baik.
Termasuk tugas-tugas yang lain.
Budget dan juga tugas pengawasan.
Jadi Mbak, saya kira memang lebih baik ya bekerja sekaligus.
Dan juga tidak terlalu juga merepotkan jika ini ada kebersamaan sudah di praksi-praksi di DPR RI.
Hal ini tidak terlalu sulit.
Baik, Pak Rambe, batas waktunya kapan ini, Pak Rambe?
Saya kira Ketua Baleg juga kemarin menyampaikan.
Beberapa fraksi juga menyampaikan.
Saya kira ini hanya tinggal pengesahannya saja.
Untuk komitmen lebih baik.
Bahwa DPR yang akan datang ini menghadapi.
Harus melakukan perubahan kinerja yang secara baik.
Harus bersinergi dengan kebijakan-kebijakan politik pemerintahan.
harus bersinergi dengan kebijakan kebijakan politik pemerintahan
Tugas-tugas tentang budget yang berkait dengan budget negara.
Anggaran negara dan juga menyangkut pengawasan.
Pengawasan sesuai dengan kebijakan-kebijakan.
Ini soal ya pelayanan publik.
Saya kira tugas-tugas yang akan dilaksanakan oleh DPR yang akan datang.
Harus lebih fokus dan kita sesuaikan.
Berdebat kita bolehlah.
Tetapi yang substansial.
Yang tidak perlu misalnya ya tidak perlu diperdebatkan.
Kita harus selesaikan masa tugas ini sebagaimana juga tanggapan ya, tanggapan dari publik terhadap kinerja pemerintah.

Baik, Pak Rambe. Jadi nanti yang akan dirubah hanya penambahan kursi ya, tidak mengubah kemudian sistem paket ini menjadi sistem proporsional.
Oh iya, memang ada usulan seperti itu, tapi kan jadi panjang itu.
Atau kalau mau dirubah secara keseluruhan ya jadi panjang.
Yang intinya di sini bagaimana DPR, pimpinan DPR itu sudah utuh, ya, terisi sesuai dengan aspirasi yang berkembang.
Dan pekerja, kerja, dan juga fungsi dan tugas utama DPR itu harus terselenggara dengan baik.
Sebab ini sisa masa jabatan juga tidak terlalu panjang lagi, harus seiring.
Jangan misalnya kepercayaan publik terhadap pemerintah, kinerja Presiden Jokowi JK cukup baik dan sampai ke bawah.
Jangan misalnya legislatif, ya DPR RI, dan juga ini kita masih.
Menemukan masalah-masalah tersendiri khusus yang menyangkut ini.
Baik Pak Rambe, mengenai pengganti dari Pak Setya Novanto ini sebenarnya syaratnya apa?
Ketua Umum menyampaikan, saya juga hanya mendengar yang pertama itu adalah orang yang bisa memimpin.
Tentu akan diisi oleh dari Partai Golkar yang akan bisa memimpin DPR secara baik.
Pimpinan DPR itu ya cara kerjanya yang harus banyak dilakukan perubahan.
Harus lebih fokus.
Jangan seperti prolegnas yang sudah ditetapkan 51 Undang-Undang 2017, tapi semua banyak sekali yang meleset.
Jadi ya kurang fokus kita tahu di AKD.
Jadi syaratnya di AKD alat kelengkapan dewan itu, oleh karena itulah Ketua Umum Partai Golkar kepada kadernya mengingatkan inilah syaratnya.
Syarat yang pertama ya senioritas kepemimpinan harus diperlihatkan.
Agar bisa program kerja.
Atau kebijakan-kebijakan dari DPR yang dipimpin oleh pimpinan DPR itu bisa berjalan dengan baik.
Syarat yang kedua itu adalah sudah pernah memimpin di AKD.
Itu ada alat kelengkapan dewan gitu.
Alat kepekaan dewan di komisi atau di badan-badan.
Berikutnya adalah ada pemikiran jangan sampai DPR yang akan datang ini, karena memang kejadian yang lalu ya sudahlah.
Harus dipimpin oleh.
Misalnya adalah orang yang dianggap bersih.
Kita sadari betul itu.
Tidak ada bersangkut paut dengan masalah-masalah hukum.
Jadi bisa fokus mengerjakan hal seperti ini.
Jadi ya tiga kriteria ini termasuk saya kira integritas disampaikan oleh Ketua Umum memimpin DPR ini sebagai lembaga negara yang pemegang cabang kekuasaan.
Pembentuk undang-undang bersama presiden.
Ya harus sebenarnya.
Jangan sampai kepercayaan publik terhadap DPR itu kurang.
Jadi memang pertimbangannya oleh Ketua Umum Partai Golkar, Bapak Airlangga Hartarto menyampaikan hal ini.
Dan beliau juga adalah sangat berhati-hati sampai pada soal waktunya, juga termasuk tadi kaitannya dengan Undang-Undang MD3.
Itu harus juga mendapatkan penyesuaian baik dari sisi waktu maupun dari pengisian.
Sehingga nanti ke depan program-program DPR.
Harus dilaksanakan oleh DPR akan berjalan lebih baik.
Saat ini sudah ada beredar nama-nama begitu, Pak Rambe.
Siapa saja kemudian yang masuk dalam syarat-syarat atau kriteria yang tadi Bapak Rambe sebutkan?
Saya tidak akan menyebut nama begitu.
Walaupun beredar radar CNN.

Saya kira siapa pun yang akan ditugaskan oleh Partai Golkar, kader mana pun yang mumpuni, yang bisa melaksanakan tugas itu harus menyatakan siap.
Dan pekerjaan ini berat, tapi saya kira memang mulia bahwa kejadian sekarang ini DPR kita ya, kepercayaan publik ini sangat berkurang.
Jadi ya sangat berkurang. Jadi oleh karena itulah, Mbak, saya kira di masa depan siapa pun yang ditugaskan oleh Partai Golkar.
Yang ditugaskan oleh Partai Golkar sesuai dengan kriteria tadi harus siap untuk memimpin DPR bersama-sama dengan yang lain setelah misalnya perundang-undangan ini sudah selesai dilakukan.
Baik, terima kasih. Kita akan menunggu sampai mungkin reses selesai.
Pak Rambe, terima kasih. Ketua DPP Partai Golkar, Rambe Kamarulzaman.